Sidang pembunuhan Wayan Mirna Salihin saat ini.
Sedang berlangsung di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan langsung saja kita simak jalannya sidang selengkapnya.
Pasal 186 KUHAP.
Keterangan ahli ialah apa yang seorang ahli nyatakan di sidang pengadilan.
Bahwa pada saat sidang pengadilan ini, inilah keterangan ahli itu yang mulia.
Jadi itu hanya pendahuluan saja yang di penyidikan.
Tapi keterangan ahli ini, inilah yang dipakai di persidangan kali ini.
Membahas teori masalah azas dan lain sebagainya mengenai hukum acara pidana.
Seperti itu, Yang Mulia. Cukup ya. Kita masuk.
Yang sedang kita tangani, yang terjadi atau yang kita tangani, tetapi hanya batas proporsi kewenangan daripada seorang ahli. Ya. Apabila nanti ternyata
Kita tidak bertemuan pada berita acara, tapi apa yang disampaikan dalam sidang ini yang mulia. Iya. Baik. Siap. Hah, pasti. Sudah, ya. Saya pikir sudah sepakat ini, ya. Ya, sudah sepakat antara penuntut umum dengan penasihat hukum bahwa ahli ini akan memberikan pendapat soal-soal teori hukum dan sekitarnya.
Begitu. Sehingga persidangan bisa kita lanjutkan dengan mengucapkan sumpah dulu. Ahli yang beragama Islam, kami silakan berdiri.
Ahli yang mengucap sumpah, lafalnya dari saya. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah saya bersumpah bahwa saya akan memberikan pendapat soal-soal yang dikemukakan menurut pengetahuan saya sebaik-baiknya.
Silakan yang beragama Hindu.
Om Atah Pramawisesa, saya bersumpah bahwa saya sebagai ahli dalam perkara ini akan memberikan pendapat.
Akan memberikan pendapat.
Penjelasan sesuai dengan keahlian saya yang sebenarnya, tidak lain daripada yang sebenarnya.
Mana yang terlebih dahulu akan kita dengar di dalam persidangan?
Ahli Dr. Made Gelgel terlebih dahulu.
Jadi Bapak.
Hukum pidana bisa menunggu di luar.
Silakan di tengah, Bapak duduk di tengah.
Silakan penuntut umum, apa yang mau ditanyakan?
Terima kasih Ketua Majelis Hakim yang mulia.
Saudara saksi, ahli, saudara apa keahliannya?
Keahlian saudara di bidang apa?
Terima kasih. Izin yang mulia, saya menjawab pertanyaan jaksa.
Saya lulus dari ITB sebagai sarjana farmasi tahun 92, kemudian lulus sebagai apoteker tahun 98.
Saya meneruskan pendidikan S2 saya juga di program studi farmasi ITB, lulus tahun
Kemudian saya meneruskan pendidikan saya S3 khusus di bidang toksikologi forensik.
Saya ngambil program pendidikan S3 dari tahun 2000 sampai tahun 2004.
Kami sambil menempuh pendidikan program studi bekerja di Institut Forensik.
Kedokteran Forensik Universitas Georg August Göttingen dari tahun 2000 hingga 2004.
Kemudian saya menyelesaikan disertasi saya khusus tentang interpretasi temuan heroin.
Dan masalahnya yang saya pertahankan disertasi saya di Institut Farmasi Universitas Hamburg.
Saya lulus dari Institut Farmasi Universitas Hamburg.
Jadi berdasarkan pendidikan saya, selama 4 tahun saya menempuh pendidikan khusus riset di bidang toksikologi forensik.
Menganalisa masalah kasus heroin dan temuannya.
dan mencari penyelesaian
Kemudian pada tahun 2006 sampai 2007 saya pertama kali diminta sebagai saksi ahli kasus almarhum Munir.
Setelah itu banyak lagi kesaksian-kesaksian ahli yang saya dimintakan.
Terakhir kali adalah saksi ahli tentang peredaran narkotika di Bali, khususnya masalah mushroom.
Tadi saudara menjelaskan bahwa riwayat pendidikan saudara adalah sebagai ahli toksologi forensik ya.
Toksikologi forensik.
Apa yang dimaksud dengan toksikologi forensik itu?
Sesuai dengan pengertian secara umum, toksikologi forensik dapat dipahami sebagai penerapan ilmu toksikologi pada bidang forensik.
Atau bidang peradilan.
Adalah ilmu yang berkaitan dengan racun, efek yang ditimbulkan racun tersebut baik pada organisme maupun pada manusia.
Berkaitan dengan kasus atau berkaitan dengan peradilan.
Jadi toksikologi forensik lebih fokus pada aplikasi bidang ilmu forensik pada peradilan.
Atau penegakan hukum.
Apakah saudara ahli dalam melakukan analisa terhadap matinya korban Mina setelah meminum Vietnam es kopi yang mengandung sianida?
Bagaimana saudara ahli dapat menjelaskan penyebab kematian Mirna itu?
Mohon izin Yang Mulia, boleh saya menjelaskan dengan menggunakan PowerPoint agar lebih jelas? Silakan. Jangan ditarik teman-teman.
Dari data yang ada, jadi polisi penyidik membuat surat kepada saya untuk menerjemahkan hasil penyidikan dan hasil pemeriksaan.
Yang tertuang dalam berita acara.
Sini yang saya
Yang sangat penting dalam pertanyaan efek sianida yang ditimbulkan oleh korban. Jadi yang terjadi pada korban. Saya mulai dengan
Mengatakan bahwa terjadi.
Rasa panas saat meminum, artinya terjadi iritasi, meminum, mencoba kopi tersebut, apa yang telah diminum oleh korban.
Kemudian dalam BAP-nya mengatakan dalam 2 menit itu korban merasakan pusing, kemudian kejang-kejang.
Dan kemudian dalam BAP-nya kira-kira sekitar 30 menit korban kehilangan nyawa.
BAP berikutnya adalah pemeriksaan dari Laboratorium Forensik Mabes Polri.
Itu di sini sudah disampaikan oleh ahli toksikologi sebelumnya.
Ada hal yang penting di sini adalah pH lambung korban itu 5,5, kemudian masih ada ion sianida yang terdeteksi di dalam lambung korban.
BAP berikutnya adalah BAP.
Dari kedokteran forensik yang mengatakan terjadi suatu korosif yang hebat disertai dengan pendarahan di seluruh permukaan lambung.
Berdasarkan data ini, saya mencoba untuk menerjemahkan.
Pertama, bahwa korban telah terpapar atau terekspos atau telah meminum senyawa yang namanya sianida.
Yang berdasarkan bukti BAP yang diberikan oleh laboratorium forensik, di sana kopi yang diminum korban mengandung sianida.
Efek yang ditimbulkan ketika korban meminum sianida sesuai dengan laporan-laporan keilmuan atau buku-buku pustaka forensik, toksikologi forensik atau kasus-kasus keracunan.
Pertama, sianida ini.
Ini akan memberikan efek iritasi.
Dia juga akan memberikan efek korosif yang sangat kuat.
Ini terjadi rasa pedas, itu artinya terjadi iritasi.
Kemudian terasa panas.
Setelah itu, sianida ini masuk ke dalam tubuh, ke dalam lambung korban.
Karena terjadi kontak yang hebat dalam jumlah sianida.
Yang relatif besar, sianida ini akan merusak lambung.
Sianida ini akan mengakibatkan korosif dari seluruh permukaan lambung.
Ini yang menjadikan fakta, bukti.
Bahwa apa yang diungkap oleh kedokteran forensik mengatakan bahwa lambung korban telah mengalami korosif.
Penyebabnya adalah sianida yang
Lalu akan muncul pertanyaan.
Efek apa yang ditimbulkan?
Sianida akan masuk ke dalam tubuh.
Kemudian dia akan terikat dengan hem.
Di dalam sel namanya sitokrom.
Di dalam sel itu ada sitokrom.
Di dalam sitokrom itu, di situlah rumah dari hem.
Yang intinya adalah besi.
Tugasnya adalah secara normal pada kita adalah melakukan pernapasan selular.
Atau pada darah dia akan mengantarkan oksigen ke seluruh tubuh.
Sianida ini akan terikat kuat dengan inti Fe.
Ketika dia terikat kuat dengan inti Fe, tidak terjadi lagi pertukaran oksigen.
Respirasi atau pernapasan selular tidak terjadi.
Ketika tidak terjadi pernapasan selular, sel akan asam.
CO2 yang merupakan hasil dari pembakaran akan berubah menjadi asam karboksilat.
Ini yang mengakibatkan reaksi pertama, kekurangan oksigen akan muncul pusing.
Karena otak butuh oksigen dalam jumlah tertentu.
Ketika tidak diberikan asupan.
Oksigen terasa pusing.
Ketika sel dalam jumlah masih besar mengalami asidosis asam.
Dia akan terjadi kejang.
Ini ditimbulkan juga yang namanya hiperpnea.
Di mana napas terengah-engah.
Karena berusaha untuk memenuhi kebutuhan oksigen.
Kemudian juga tidak terpenuhi, akhirnya terjadi kejang.
Karena kekurangan oksigen yang sangat besar.
Dalam kurun waktu 30 menit.
Fakta ini sudah sangat cukup untuk menjelaskan kira-kira reaksi keracunan yang diakibatkan oleh sianida.
Yang masuk ke dalam tubuh korban.
Lalu akan muncul suatu pertanyaan berikutnya.
Dalam menduga kematian biasanya muncul suatu pertanyaan.
Berapa banyak sianida ini masuk ke dalam tubuh korban yang mampu mengakibatkan.
Atau kita bisa tuduhkan sianida bertanggung jawab mengakibatkan kematian korban.
Saya coba menganalisa dari pH lambung yang didapatkan dari BAP.
Laboratorium Polri bahwa pH-nya 5,5.
Ini artinya lambung sudah mengalami tingkat peningkatan pH dari kondisi normal lambung.
Yaitu pH-nya berkisar 1 sampai 3.
Pada pH ini, kondisi seperti ini.
Kadar asam lambung berkisar 50 sampai 100.
Kalau saya mencoba menghitung berdasarkan reaksi kimia penetralan.
Di mana sifat sianida ion ini sangat basah.
Sifat ini akan bersifat sangat asam.
Dia ketemu sehingga hal ini yang mengakibatkan peningkatan pH.
Terjadilah reaksi penetralan di dalam lambung korban.
Lalu saya coba berpikir.
Berapa kira-kira yang dibutuhkan untuk meningkatkan pH menjadi normal?
Bahwa di dalam lambung kosong.
Manusia pada umumnya.
Itu volumenya sekitar 75 mili.
Kalau konsentrasi asam lambung ada di daerah 50 sampai 100 milimol.
Berarti natrium sianida yang masuk sekitar 183,73 sampai 365,5 miligram.
Sehingga mampu mengakibatkan reaksi penetralan.
Saya tidak berusaha untuk memprediksi kira-kira berapa sih yang diminum.
Kita bisa hitung berdasarkan data ini.
Bahwa barang bukti itu ada dua.
Yang ada dalam BAP.
Dengan kadar 7.400 mg per liter.
Dengan kadar 7.900 mg per liter.
Sehingga rentang kira-kira korban telah meminum.
Kopi yang mengandung sianida sekitar
12,8 hingga 27,2 mili.
Yang mengakibatkan peningkatan pH lambung.
Menjadi mendekati netral.
Pada kondisi seperti ini.
Hal ini yang mengakibatkan iritasi atau korosif.
Luka permukaan lambung pada seluruh korban.
Jumlah ini sudah sangat banyak sekali.
Mengakibatkan kerusakan lambung.
Kalau saya berusaha untuk mencari informasi.
Bagaimana dengan lethal dose?
Banyak literatur yang menuliskan lethal dose.
Berdasarkan laporan-laporan kasus kematian.
Bahwa dari sumber literatur.
Rentangnya adalah 0,45 sampai 3,5 miligram.
Per kilogram berat badan.
Kalau kita lihat ke atas,
Kita andekan sekarang.
Kemudian kita hitung berat tubuh korban.
Saya prediksi karena saya tidak memiliki data.
Ambil rata-rata berat tubuh orang dewasa.
Wanita Indonesia itu sekitar 60 kilo.
Saya hitung berarti intake.
Racun yang masuk ke dalam tubuh korban.
Berkisar antara rentang dosis seperti ini.
Jadi rentang dosis ini.
Ada di atas dari reaksi penetralan.
Asam lambung dengan natrium sianida.
Kira-kira korban bisa dikatakan.
Akibat intake dari sianida.
Fakta-fakta mengatakan bahwa.
Terjadi korosif yang hebat.
Ani yang sedikit mencicipi juga mengalami.
Reaksi iritasi pada permukaan lidah.
BAP Hani melaporkan bahwa.
Korban mengalami pusing kejang dalam waktu yang singkat.
Kemudian kematian dalam waktu cepat.
Kalau kita runut.
Jumlah yang kira-kira seperti ini.
Adalah jumlah yang sangat besar.
Tepat seperti apa yang dilaporkan.
Oleh dalam BAP Hani.
Terima kasih, itu yang saya bisa jelaskan.
Dari Mabes Polri.
Dan lambung korban.
Terdapat NaCN 14 gram per liter.
Dengan pH 13.
Kemudian dalam minuman.
Dengan pH 13.
Sedangkan dalam lambung korban.
Sebelum dilakukan pemeriksaan dalam.
Telah dilakukan embalming.
Dan tindakan pemeriksaan dalam.
Setelah 3 hari lebih.
Apakah ahli dapat memastikan?
Bahwa sianida yang ada dalam lambung korban berasal dari.
Kalau memastikan apakah berada
Sianida yang diminum.
Atau yang ada di dalam.
Itu berasal dari.
Sudah jelas karena.
Banyak saksi yang menyaksikan.
Bahwa korban minum kopi tersebut.
Selain dari Vietnam Ice Coffee tersebut.
Baik, kalau yang menjadi pertanyaan adalah.
Kenapa saya berani menyimpulkan?
Dengan kadar tersisa 0,5.
Di dalam lambung sebagai penyebab kematian.
Apakah bukan penyebab kematian yang lain?
Saya mencoba mengulas.
Atau sifat dari sianida tersebut.
Pertama, apabila sianida.
Dilarutkan ke dalam apa pun dia.
Baik di sini pada kasus ini adalah kopi.
Sianida dalam bentuk padat.
Dia akan berubah menjadi ion sianida.
Terdisosiasi pada kondisi kopi.
Pada bentuk ini.
Berada dalam bentuk NaCN.
Dan juga ion Na dan Cn.
Dan juga air.
Kondisi ini memberikan nilai pH.
Apa yang terjadi ketika masuk ke dalam lambung?
pH lambung asam.
Dia akan berubah menjadi gas sianida.
Yang tertahan di dalam lambung.
Gas ini terlarut.
di dalam cairan
Di dalam cairan lambung.
Dalam jumlah gas ini sangat mudah menembus.
Dinding lambung untuk menuju ke dalam darah.
Apalagi fakta yang diberikan oleh.
Sepanjang permukaan lambung.
Seluas permukaan lambung mengalami korosif.
Di dalam lambung tidak lagi ada.

Dari sianida ini.
Untuk melintasi sel menuju darah.
Begitu sampai di lambung,
Melakukan reaksi korosif.
Cepat masuk ke dalam darah.
Apa yang terjadi?
Reaksi pusing dalam 2 menit.
Itu yang terjadi.
Nah.
Karena dia sangat cepat menuju ke lambung.
Otomatis nggak mungkin di dalam lambung.
Sisa seperti yang diminum.
Nah, sekarang kita lihat.
Di dalam tubuh.
Sianida ini tidak diam.
Oleh tubuh mengalami reaksi detoksifikasi.
Atau menghentikan efek toksik dari racun tersebut.
Laporan ilmuwan mengatakan bahwa.
Dengan waktu paruh.
Waktu paruh ini kemampuan sianida.
Menjadi reaksi jumlahnya menjadi setengahnya.
Itu membutuhkan waktu 20 menit hingga
120.

Tergantung pada kondisi individual seseorang.
Bisa cepat sekali.
Bisa lambat sekali.
Ketika dia masuk sangat besar ke dalam tubuh,
Karena permukaan lambung yang korosif.
Sangat besar potensinya untuk masuk ke dalam tubuh.
Terabsorpsi menuju sistem peredaran darah.
Ketika senyawa masuk ke dalam tubuh.
Dia akan mengalami pengenceran.
Masing-masing senyawa punya luas peredaran di dalam tubuh.
Yang dalam ilmu farmakokinetik dikatakan sebagai volume distribusi.
Volume distribusi sianida.
Ini 0,4 liter per kilogram berat badan.
Kalau saya hitung kira-kira masuk semua yang diminum.
Seandainya tidak ada tersisa di dalam.
Lambung. Berarti konsentrasi di dalam darah korban adalah.
Dengan asumsi berat tubuh korban 60 kg.
Apa yang terjadi?
Sangat cepat dirubah menjadi tiosianat.
Tiosianat ini akan cepat juga dirubah menjadi CO2.
Dan asa.
Sulfat yang efek toksiknya tidak ada.
Ini reaksi normal dari tubuh untuk menghilangkan efek toksik.
Artinya dalam waktu cepat.
Lalu kita balik bertanya.
Kenapa masih ada sisa?
Logika saya berkata.
Nggak semua masuk, masih tersisa.
Ada faktor lain lagi yang mengatakan.
Tadi fakta dikatakan bahwa.
Korban telah di embalming, kemudian 3 hari lebih.
Baru dilakukan otopsi.
Terjadilah yang namanya.
Artinya distribusi senyawa racun di dalam tubuh setelah kematian.
Sel itu tidak mampu lagi mempertahankan turgor atau tegangan permukaannya.
Sehingga senyawa akan bisa

Forensik.
Artinya, ketika kopi itu terminum dalam jumlah bersamaan yang mengandung juga.
Sianida.
Dia akan masuk bersama kedua senyawa itu.
Kemudian terdistribusi juga ke dalam tubuh.
Bedanya kopi tidak memberikan efek racun.
Kopi tidak terurai dalam waktu cepat seperti sifat sianida ini.
Sehingga dalam waktu tiga.
Kira-kira 3 hari lebih setelah kematian baru diotopsi.
Laboratorium Forensik Polri masih menemukan ada kopi.
Berapa banyak kopi yang masuk?
Saya bercoba bertanya.
Karena bukan menjadi target penyebab kematian.
Kopi hanya ditetapkan secara kualitatif, terdeteksi.
Artinya melewati nilai batas deteksi dari alat tersebut.
Kalau mencoba menghitung dalam jumlah volume yang diminum.
Berapa sih kira-kira mengandung kopi secara umum?
Jumlahnya sedikit, terminum.
Kopi berada, kemudian masih tertahan di dalam tubuh.
Itulah bukti bahwa kopi juga masuk pertama sianida.
Dan ada di dalam tubuh korban.
Penyebab kematiannya berdasarkan data tersebut adalah keracunan dari sianida.
Dari penjelasan ahli yang panjang lebar ini.
Kalaupun mungkin untuk memberikan pengertian kepada saya.
Saya mungkin menyingkatkan apa yang sudah ahli jelaskan tadi.
Bahwa intinya 0,2 itu dalam lambung.
Itu karena saking banyaknya.
Cyanida yang masuk ke dalam tubuh korban.
Dan yang lainnya itu terserap.
Karena tadi sudah jelaskan.
Dari NaCN menjadi HCN menjadi gas.
Itu kemudian terserap oleh tubuh.
Dan yang serapan tubuh itu yang kemudian membuat sel tidak mampu menangkap oksigen.
Itu yang kemudian menyebabkan kematian oleh korban begitu ya.
Apakah ahli juga melakukan semacam rekonstruksi ataupun percobaan-percobaan?
Untuk kemudian bisa memprediksi siapa yang bertanggung jawab.
Kemudian apakah tujuan dari rekonstruksi ini?
Karena juga berdasarkan keterangan dari saksi yang terdahulu sudah kita lakukan pemeriksaan.
Memang ahli juga melakukan beberapa rekonstruksi atau percobaan percobaan.
Apa kesimpulan ahli terhadap rekonstruksi itu?
Kalaupun memang dilakukan. Terima kasih.
Saya diminta penyidik untuk melakukan rekonstruksi.
Kemudian saya berusaha untuk memahami.
Bagaimana sistem pembuatan kopi?
Ice Vietnam kopi yang diminum oleh korban.
Dari laporan BAP dan
Advisornya menceritakan bahwa.
Sistem yang dikerjakan SOP-nya adalah.
Pembuatan kopi meliputi penyiapan bahan dalam bentuk batch.
Kalau dalam produksi farmasi dikatakan.
Dalam satu produksi.
Ada sejumlah gram.
Kemudian 2 kaleng dicampur dengan susu kental.
Dua kaleng susu halus susu encer dicampur menjadi satu dalam wadah 2 liter. Ini disiapkan.
Untuk satu hari yang menyiapkan ada petugasnya. Pertama saya berpikir, kalau ini menjadi masalah.
Katakanlah sianida muncul dari kopi, berarti semua orang yang telah mengkonsumsi kopi pada hari itu.
Pasti keracunan. Dari BAP yang ada, saya mencoba untuk mencari, di sini tidak diketemukan, hanya.
Satu orang saja yang meminum kemudian mengalami masalah. Berarti asumsi saya yang pertama bisa.
Saya gugurkan berdasarkan fakta yang ada. Lalu saya berpikir, apakah mungkin yang kedua?
Mungkin peracik, karena dia meracik pesanan sesuai dengan pesanan pemesan. Atau mungkin juga yang
Bawa setelah kopi itu diracik penyaji atau mungkin juga yang memesan. Saya mencoba melakukan percobaan.
Kalau yang meracik mengerjakan aturan.
Sesuai dengan SOP yang diberikan oleh tempat kopi tersebut dibuat, saya mencoba untuk misalnya pertama.
Kali. NaCN dimasukkan ke dalam gelas. Setelah itu baru es, baru susu. Setelah itu ditutup dengan
Filter ditambahkan kopi serbuk di atasnya. Baru dituang air panas kemudian diaduk. Semua ini saya
Kerjakan di tempat kejadian, kemudian saya minta panelis yang pada saat itu membuat dan mencium.
Bau atau merasakan sedikit untuk menguji apa yang terjadi. Panelis ini mengatakan bahwa hasil.
Panelis itu dari mana? Dari pegawai Olivier. Pegawai Olivier ya. Yang pada saat itu hadir. Pada saat itu.
Kejadian mencium bau. Yang pada saat kejadian mencium bau juga gitu ya?
Ini tujuannya apa? Agar tidak terjadi bias, menyimpang dari hasil yang ada pada saat itu.
Semua panelis mengatakan di sini hampir tidak berbau. Jadi tidak berbau hingga berbau.
Sedikit menyengat katanya. Oke, saya catat. Kemudian saya coba membuat percobaan kedua.
Es, tambahkan sianida, tambah susu, tutup kopi, tuang air panas, aduk.
Panelis mengatakan sedikit menyengat baunya. Semua panelis mengatakan lebih kuat baunya ketimbang.
Yang percobaan pertama. Percobaan ketiga, es dimasukkan, susu dimasukkan, ditambah sianida.
Ditutup dengan kopi, dituang air panas, kemudian diaduk. Di sini panelis berkata sedikit.
Bau menyengat hingga baunya lebih kuat lagi dari bau sianida.
Lalu percobaan keempat, S. Jadi ini yang memungkinkan dikerjakan oleh si pencampur. S.
Ditambahkan susu, tambah kopi, tambahkan sianida. Baru tuang air panas. Kalau ini ditambahkan oleh
Si peracik berarti di dalam kopi itu kita amati sendiri seperti gula sianida ini, natrium sianida.
Berarti kalau si penyaji teliti, lo ada masalah dengan kopi ini pasti dibalikkan. Namun kita coba.
Apa yang terjadi? Bau satu ruangan ini sangat
Menyengat sekali sampai saya sendiri waktu itu keluar dari ruangan karena tidak sanggup.
Mencium baunya yang begitu menyengat. Kemudian yang kelima desainnya dituangkan.
Dalam air panas saya batalkan karena berbahaya untuk semua orang yang ada di situ, gas sianida.
Akan ke mana-mana. Lalu kita buat percobaan yang keempat. Susu keenam, es ditambah susu, kemudian ditambah.
Kopi dituangkan air panas, baru dimasukkan sianida, kemudian diaduk. Di sini panelis mengatakan sedikit.
Menyengat. Jadi semua panelis mengatakan itu. Apa kesimpulan saya?
Ini hasil percobaannya.
Ya. 1, 2, 3, 4, 6 ini pembanding yang tanpa ditambahkan. Lalu saya akan menyimpulkan.
Bahwa peluang itu masih sama, peracik, yang nganterin, sama pemesan. Kita tidak bisa mengambil.

hai apa kesimpulannya ini di sini kita bisa mengambil kesimpulan dari sini
Ketika saya mendapatkan berita acara dari ahli digital forensik, saya mencoba untuk
Melakukan penyesuaian dari kesimpulan seorang ahli digital forensik. Di sini dikatakan bahwa
Tidak ada gerakan aktivitas lain yang terekam selain memasukkan es, susu.
Ke dalam gelas kosong dan menutupnya dengan keramik filter F16 yang telah berisi bubuk kopi.
Dan tidak ada perbedaan warna susu gelas dan artinya di sini saya meyakini ada sesuatu. Tidak.
Terbukti bahwa NaCl kira-kira telah masuk ke dalam kopi sebelum disajikan. Lalu bernyaji.
Digital forensik mengatakan tidak ada gerak-gerik penyaji membuka tutup keramik kalau dia.
Masukkan ke dalamnya kan harus dibuka atau menutup kembali gelas, kemudian dari kopi yang
Diserahkan oleh penyaji sehingga disajikan pada meja yang di meja pemesan, kemudian menuangkan.
Air panas ke dalam kopi dan membuka filternya. Kalau saja seperti
Percobaan yang keempat, di atas kopi bubuk dituangkan sianida. Berarti orang yang ada di
Sekitar itu akan merasakan hebat pusing. Nah, di sini saya katakan tidak ada bukti telah memasukkan.
Sianida ke dalam kopi yang sudah diracik. Pertanyaan berikutnya, apakah mungkin dari pemesan? Digital.
Ahli digital forensik mengatakan bahwa susu di dalam gelas yang disajikan oleh.
Agus Triwono sudah berwarna putih seperti sebelum yang disajikan. Es krim kopi tersebut berada dalam
Penguasaan pemesan sendiri dari disajikan hingga diminum oleh korban. Terdapat beberapa.
Gerak-gerik yang mencurigakan selama pemesan menguasai kopi tersebut telah.
Terjadi perubahan kopi setelah disajikan oleh Agus hingga diminum oleh korban. Hal ini menunjukkan.
Bahwa telah ada pengadukan kopi. Kalau saya tunjukkan, kalau belum diaduk seperti ini.
Hitam, susunya di bawah. Tapi kalau sudah diaduk seperti ini. Ini disampaikan oleh
Ahli digital forensik. Lalu saya mencoba dari rekonstruksi ini.
Berarti yang bertanggung jawab terhadap penambahan sianida ke dalam ice Vietnam.
Kopi yang telah diminum korban, pemesan yang menguasai. Berarti kemungkinannya bertanggung.
Jawab untuk itu. Apakah memasukkan saya tidak tahu. Lalu selanjutnya saya mencoba.
Menerjemahkan apa yang
Saksi toksikolog forensik atau ahli sebelumnya melakukan percobaan.
Mencoba merekonstruksi dari laju penguraian sianida di dalam sampel. Karena sianida bagaimanapun dia.
Ya, itu dia tadi Hanum ya, kesaksian dari Imade Agus Gelgel Wirasuta, seorang ahli
Toksikologi forensik, di mana dia bilang tentang pH yang ditemukan di lambung dari Mirna ini 5,5.
Sementara normalnya 1 sampai 3 nih kalau di manusia ya, dan masih ada sianida yang terdeteksi di dalam
Lambung. Berarti sudah terbukti kalau untuk dia korban ini telah terpapar sianida. Benar sekali.
Dan tadi beliau juga menyebutkan bahwa penyelidikan ini dimulai dari BAP Hani yang mengaku terasa panas.
Saat meminum, yakni itu tadi disebutkan bahwa terjadi iritasi di lidah begitu, dan dalam
2 menit korban merasa pusing, yakni almarhumah Mirna, lalu kejang dan sekitar 30 menit korban.
Akhirnya kehilangan nyawa begitu. Lalu juga tadi disebutkan based on dari BAP Puslabfor, Kopi.
Mengandung sianida akan memberi efek korosif keseluruhan pada lambung, lalu juga dari
Hasil pemeriksaan selanjutnya ditemukan bahwa lambung keseluruhannya berdarah dan dari
Zat yang bereaksi di dalam tubuh Mirna, yakni ketika sianida masuk dan mengikat menjadi satu.
Terhadap besi yang ada di dalam di darah, memompa ke seluruh tubuh dan akhirnya Mirna.
Kehilangan oksigen dan itu salah satu penyebab Mirna tidak bisa bernafas dan akhirnya merenggang.
Nyawa begitu. Iya, dan kita tentunya akan melanjutkan lagi sidang ini di.